Kapal Pelni KM Bukit Raya yang mengangkut penumpang dari Tarempa Kabupaten Anambas menuju Pelabuhan Selat Lampa Kabupaten Natuna Kepulauan Riau menabrak karang.
Kapal mengalami kebocoran di perairan Sedanau pada Jumat siang.
Sekitar 200 penumpang yang berada di kapal tersebut terapung di laut.
Tim gabungan kapal patroli TNI Angkatan Laut yang menerjunkan kapal KP Hiu 04 dan dua buah Sea Raider serta dibantu perahu nelayan.
Kapal Pelni KM Bukit Raya yang bertolak dari Anambas pada Kamis lalu akan bersandar di pelabuhan Selat Lampa Natuna pada Jumat siang.
Namun hingga Jumat sore kapal tersebut belum juga tiba karena kapal karam di tengah laut.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini berdasarkan data dari pihak Pelni.
Jumlah penumpang KM Bukit Raya saat itu terdapat 208 orang dengan tujuan Natuna dan Pontianak.